Delapan bakal calon ketua umum sedang berebut suara untuk mendapatkan kursi nomor 1 di Partai Golkar.
Dan untuk mengetahui konstelasi persaingan para calon ketua umum partai yang sempat tersandra perpecahan dalam 2 tahun terakhir ini,
Kita bergabung bersama koresponden senior CNN Indonesia, Alvito Dinova Gintings di Nusa Dua, Bali.
Ya, selamat malam Alvito.
Selamat malam, Alvito.
Baik, jadi kalau kita lihat sudah mulai ada klaim-klaim dari DPD-DPD pemilik suara dalam Munaslub kali ini.
Kemudian sudah mulai klaim mendukung salah satu calon. Lalu ada klaim juga dari elit istana tentang salah satu calon juga.
Dari pantauan Anda di sana, siapa sekarang calon yang terlihat berada di atas angin?
Selamat malam Indra dan Hera.
Mari kita bicara tentang konstelasi.
Bahwa kemarin benar.
Ada 14 pihak yang punya hak suara mengatakan memberikan dukungan kepada calon ketua umum Setia Novanto.
Pengurus DPD 1 dan satu adalah ormas pendiri Partai Golkar.
Tapi apakah pertanyaannya kemudian ke-14-nya memberi dukungan sepenuhnya?
Jika ia memberi dukungan sepenuhnya kepada Setia Novanto.
Apakah kemudian DPD 1 tersebut merepresentasi suara DPD 2?
Karena harus kita hitung.
Setiap pihak yang memiliki suara punya hak yang sama, satu suara.
DPD tingkat 1 punya hak satu suara, begitu juga DPD tingkat 2.
Nah, kalau tingkat provinsi punya satu suara, maka di bawahnya kabupaten kota punya lebih banyak suara.
Pertanyaannya kemudian apakah A akan menjadi A di kabupaten kota seperti yang disampaikan oleh mereka yang berada di tingkat provinsi.
Inilah kemudian yang masih menjadi hitung-hitungan.
Sebagai informasi bahwa saat ini sedianya.
Paripurna kelima yang membahas tentang hasil pembicaraan dalam komisi sudah selesai seharusnya.
Karena dimulai sekitar pukul 15 waktu Indonesia, maksud kami 17 waktu Indonesia Tengah.
Tapi hingga saat ini urung dilaksanakan.
Itu artinya ini masih tertunda lagi sekitar 2,5 jam.
Belum lagi kita bicara tentang paripurna ke-6.
Dan kemudian baru kita masuk ke agenda pemilihan ketua umum.
Artinya waktu yang cukup panjang ini dipakai oleh semua calon ketua.

Punya hak untuk menentukan siapa yang menjadi orang nomor satu di Partai Golkar kelak.
Ya, terima kasih Alvito.
Nanti kita lihat kelanjutan dari dinamika Munaslub ini dari arena Munaslub di Nusa Dua, Bali.